Wali Kota Medan Tengku Zulmi Eldin terjaring operasi tangkap tangan oleh petugas Komisi KPK pada Rabu dini hari.
Selain wali kota, KPK juga menahan 6 orang lainnya, yaitu Kepala Dinas Pekerjaan Umum Kota Medan, ANS Protokoler, dan ajudan serta pihak swasta.
KPK juga menyita uang tunai senilai 200 juta rupiah saat OTT yang diduga praktik setoran dari dinas-dinas di jajaran pemerintah Kota Medan yang sudah berlangsung beberapa kali.
Pasca Wali Kota Medan Tengku Zulmi Eldin terjaring OTT KPK, penjagaan di sekitar kantor Wali Kota Medan lebih ketat.
Sementara itu ruang kerja Wali Kota Medan di lantai 2 kantor Wali Kota Medan ditutup.
Sementara itu, sejumlah ruangan di kantor Dinas Pekerjaan Umum Kota Medan di Jalan Pinang Baris Medan Sunggal juga sudah disegel oleh petugas KPK.
Wakil Wali Kota Medan, Akhyar Nasution, tidak bersedia memberikan keterangan seputar OTT KPK terhadap
Wali Kota Medan.
Sementara itu, Gubernur Sumatera Utara menyatakan prihatin dengan peristiwa tersebut dan menyerahkannya pada proses hukum yang berjalan.
sementara itu gubernur sumatera utara menyatakan prihatin dengan peristiwa tersebut dan menyerahkannya pada proses hukum yang berjalan
sementara itu gubernur sumatera utara menyatakan prihatin dengan peristiwa tersebut dan menyerahkannya pada proses hukum yang berjalan
Yang melakukan seobjektif mungkin. Kita prihatin. Untuk itu sama-sama kita doakan.